Dengan apa yang dimakan mereka banyak ya tambah banyak.
Pak, seperti apa sih Pak sejarah Kampung Gelgel dan kapan itu mulainya ini Kampung Gelgel? Oke, dan.